Ini bawa jenazah ya. Rekaman video memperlihatkan sebuah mobil ambulans siaga.
Desa ditolak saat akan mengisi BBM subsidi di SPBU Dramaga Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Video ini pun viral di media sosial. Tidak boleh. Diketahui mobil ambulans akan mengantar jenazah ke
Wilayah Cirebon pada Minggu 8 Januari. Penumpang ambulans yang merekam video sempat terlibat
Cekcok akibat penolakan petugas SPBU. Bahkan meski sang sopir sudah menunjukkan bukti angkutan.
Jenazah tetap ditolak. Jenazah itu sebetulnya bukan dari rumah sakit. Jadi ada warga kami di wilayah desa.
Dramaga RT 3 RW 2 ada kejadian musibah meninggal karena
Di sini tidak ada kerabat, akhirnya jenazah itu diantarkan ke kampung halamannya. Pada Selasa siang, pihak SPBU mengaku tidak mengetahui jika
Mobil siaga darurat termasuk kategori jenis ambulans. Mereka juga mengaku kesulitan untuk
Membedakan jenis kendaraan ambulans sesuai peruntukan BBM subsidi yang tertera dalam
Peraturan Pertamina. Untuk tanggapan kami yang kami tahu.
Untuk mobil pengisian bersubsidi yang diperbolehkan yang satu ambulan, yang kedua damkar, yang ketiga.
Truk sampah. Warga dan pemerintah desa pun berharap Pertamina dapat melonggarkan aturan sehingga Mobil ambulan bawa jenazah.
Kendaraan darurat operasional desa tak lagi mendapat penolakan saat mengisi BBM bersubsidi. Tidak boleh.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.